Jurnalis adalah saksi dari sebuah peristiwa dan menyampaikannya secara berimbang, bukan sekadar asumsi belaka.
Saya Yudi Yudawan untuk CNN Indonesia.